Presiden Joko Widodo telah menerima laporan 4 WNI ABK Diamond Princess yang positif terjangkit virus corona.
Pemerintah melalui KBRI terus memantau perkembangan para WNI ABK tersebut, termasuk mereka yang terbebas dari virus berbahaya itu.
Komunikasi terus dilakukan Kementerian Luar Negeri untuk memastikan para WNI mendapat penanganan sesuai protokol kesehatan WHO.
Presiden Jokowi mengatakan pemerintah mempertimbangkan untuk menjemput 74 WNI ABK sisanya yang tak terjangkit virus corona.
Usai masa karantina, kapal Diamond Princess berakhir 19 Februari lalu.
Amerika Serikat menjadi negara pertama yang mengevakuasi 300 warganya kembali ke negeri Paman Sam itu, meski 14 orang positif corona.
Negara lain yang juga berencana untuk mengevakuasi warganya antara lain Inggris, Hong Kong, hingga Australia.
Ini yang terus dikomunikasikan oleh Kementerian Luar Negeri baik dengan perusahaan, artinya pemilik kapal Diamond.
Maupun juga kepada pemerintah di Jepang.
Dan kita ingin memastikan bahwa mereka mendapatkan perlakuan sesuai dengan protokol kesehatan yang sudah dikeluarkan oleh WHO.
Ini yang 74 itu masih berada di kapal dan sekali lagi kita masih terus membahasnya dengan otoritas di Jepang.